Arema FC berhasil menjadi juara Piala Presiden 2022 setelah menahan imbang Borneo FC 0-0.
Di leg kedua final Minggu malam di Stadion Segiri, Samarinda, Kalimantan Timur.
Dengan skor ini, Arema meraih kemenangan agregat 1-0 dan berhak menyandang gelar juara.
Kemenangan ini disambut bahagia oleh supporter Aremania.
Senin siang setibanya tim Singo Edan di Malang, para supporter sudah menunggu tim kebanggaan mereka.
Sejak turun dari bus di exit tol Singosari.
Para pemain langsung menaiki bus dan melakukan konvoi dengan rute melewati Jalan Ahmad Yani.
Borobudur menuju Soekarno-Hatta, kemudian finish di perumahan Griya Shanta di Kota Malang.
Tempat mes pemain.
Kiper Arema FC Adilson Maringa yang menjadi pemain terbaik mengaku bahagia bisa membawa Arema juara.
Oh, it's so amazing.
I think this is the best moment for in my career.
And I can help my team, Arema champion after 3 years.
Yeah. So I'm happy because first keeper win this trophy, this.
Trophy, ya. First gift in Indonesia.
And I make my story Indonesia.
I have so to be continue help the.
Sementara itu, pelatih Arema FC Eduardo Almeida mengatakan
Untuk kemenangan pertama ini, ia berharap tim Singo Edan bisa memberikan lebih banyak kemenangan.
Ia menyebut akan beristirahat terlebih dahulu sebelum fokus ke Liga 1 23 Juli mendatang.
I think this is good for everyone, for the coach, for the players, for the staff.
For the supporters, Aremania.
Aremania, everyone.
So this cup is for everyone.
So I'm happy for everyone.
Amazing, the supporters, all the.
Away, I'm very happy for this reception, and I hope the team can give more wins for happen more times.
Kemenangan ini menjadi kemenangan ketiga untuk Arema FC di ajang Piala Presiden.
Terakhir Arema FC menjadi juara Piala Presiden pada 2019 lalu.
Abdul Malik, Malang, Jawa Timur.